Kita beralih ke informasi lainnya.
Menghadapi musim hujan, sejumlah persiapan dilakukan.
Guna mengantisipasi banjir di ibu kota.
Petugas penjaga pintu air dan unit pelaksana kerja UPK Badan Air.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta pun mulai berjaga-jaga.
Meski BMKG memprediksi puncak musim hujan baru akan terjadi pada Januari hingga Februari 2020.
Tapi antisipasi sudah dilakukan oleh operator pintu air Manggarai.
Dan petugas UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup DKI.
Untuk saat ini kondisi air di pintu air Manggarai masih normal ya.
Di siaga 4 di ketinggian 55.
Untuk di pintu air Manggarai, batas normal itu di siaga 4 itu di 750 ya.
Sampai dengan 8.50 itu masuk siaga 3.
delapan ratus lima puluh sampai sembilan ratus lima puluh itu siaga dua
Di atas 950 itu masuk siaga 1.
Operator pintu air Manggarai terus memantau ketinggian air setiap jam selama 24 jam.
Mereka juga memonitor ketinggian air.
Di Bendung Katulampa.
Bila terjadi kenaikan tinggi air,
Pantauan bisa dilakukan per 30 menit atau 15 menit sesuai arahan.
Begitu pula dengan petugas UPK Badan Air yang bertugas mengangkut sampah di pintu air Manggarai.
Mereka telah membentuk tim jaga yang siaga selama 24 jam secara bergantian.
Untuk membersihkan sampah yang tersumbat di pintu air.
Saya katakan kalau emang lagi normal, airnya normal begini gitu kan.
Nggak ada hujan, ya itu paling 2.
3 truk gitu, itu normal gitu kan.
Cuma kalau musim hujan, apalagi hujannya di hulu ya.
Terutama itu pasti volume sampah meningkat gitu.
Berapa truk, Pak, kalau misalnya sudah rutin hujan begitu?
Ya nggak tentu ya kalau.
Kalau rutin ya mungkin ya bangsa sekira tadi lah.
Sampai 15 gitu kan.
Warga yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung pun mulai bersiap menghadapi banjir.
Warga RT 02 RW 07 Kelurahan Rawajati, Jakarta Selatan ini
Hanya bisa pasrah bila banjir datang.
Pasalnya, ia tak punya pilihan untuk pindah ke tempat lain yang bebas banjir.
Misalnya banjir, Bu Eli pindah atau mengungsi nggak? Ya.
Ngungsinya di sini di bawah flyover.
Flyover ini ya. Iya. Nah Bu, ini kan udah mau masuk Desember, Januari.
Nah, pasti kan mau hujan nih, pasti akan ada banjir lagi.
Ya udah terbiasa.
Terbiasa. Terus gimana, Bu? Kalau
Banjir datang.
Ya, kita bebenah rumahnya, Mbak, yang perabotan-perabotan kita naik-naikin ke atas.
Terus anak-anak kita ungsiin dulu.
Warga yang berada di sekitar pinggiran Kali Ciliwung sudah terbiasa dengan banjir.
Menurut mereka, pemerintah setempat mulai dari RT, RW, dan kelurahan selalu menginformasikan agar warga berkemas untuk mengungsi bila akan terjadi banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.